Topoki dan Imuk kini mudah dijumpai di gerobak pinggir jalan di Jakarta dan kota-kota lainnya.
Bahkan jadi viral dan banyak diminati anak muda, apalagi harganya murah.
Karena gimana ya, penasaran aja.
Karena kan ini nggak ada di Indonesia ya, apalagi kan adanya di Korea-Korea sana.
Jadi lebih kepikiran kayak, ah mau nyobain ah, kayaknya kalau ngelihat film-film kayak drama Korea kayaknya enak gitu.
Nah, kita coba topoki ala Indonesia yang dijual di kawasan Buaran, Jakarta Timur.
Kedai ini memang menjual topoki sebagai menu utamanya.
Di tempat itu, tteokbokki disajikan dengan beragam pelengkap seperti sosis, telur, atau bakso ikan dan ditaburi biji wijen.
Bisa juga dicampur dengan mie atau orang Korea menyebutnya ramyeon.
Sajian ini disebut sebagai raboki.
Ada juga imuk atau kue ikan.
Yang ditusuk seperti sate dan disajikan hangat dengan kaldu ikan surami.
Street food ini dijual dengan harga Rp10.000 sampai Rp20.000 saja.
Tergantung jumlah dan ragam topping pelengkapnya.
Waralaba di emperan toko ini mulai buka sejak awal pandemi COVID-19.
Tapi saking banyaknya pembeli, sekarang street food itu sudah memiliki 150 cabang di Jabodetabek dan daerah lain di Indonesia.
Karena kan di pandemi ini kan orang banyak kan di rumah, corona, mal banyak tutup.
Tapi banyakan nonton drakor atau apa, terus kayaknya cocok tampilin makanan yang baru kayak topoki dan odeng, tapi dengan harga yang lumayan bisa terjangkau.
Nah, kalau yang ini nih cemilan seafood Korea yang dijual pedagang kaki lima di kawasan Penggilingan, Jakarta Timur.
Kamu bisa pilih isian seafoodnya.
Bola ikan, atau dumpling mozzarella.
Bisa juga pilih saus sesuai selera.
Ada saus ramyeon, bulgogi, atau saus ekstra pedas khas Korea lainnya.
Sang penjual mengaku mulai berjualan sejak awal tahun 2000.
Karena mengikuti tren drama Korea yang sedang digandrungi anak muda.
Meski demikian, resep sausnya disesuaikan dengan lidah orang Indonesia.
Harganya juga murah.
Satu gelas besar cuma Rp10.000.
Hebat ya drakor ini.
Gara-gara adegan makan aja, langsung viral.